Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo tengah menyusun regulasi baru tentang keselamatan dan pengamanan kegiatan atau pertandingan olahraga yang menghadirkan orang dalam jumlah banyak.
Pihak-pihak terkait seperti Kemenpora dan PSSI ikut ambil bagian dalam menyusun regulasi ini agar peristiwa Kanjuruhan tidak terulang kembali.
Menindaklanjuti instruksi Presiden Joko Widodo untuk mencegah tragedi Kanjuruhan terulang.
Polri kini menyusun regulasi baru yang mengatur keamanan dan keselamatan pertandingan olahraga yang menghadirkan massa.
Dalam merumuskan regulasi ini, Kemenpora, PSSI, KONI, dan pihak-pihak terkait ikut ambil bagian.
Regulasi akan dibuat bertaraf internasional.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo mengatakan regulasi baru ini akan rampung dalam sebulan ke depan.
Ke depan harapan kita dengan adanya perubahan regulasi.
Dan keamanan yang sedang digarap ini.
Dengan Bapak Presiden, tidak terjadi lagi kejadian-kejadian seperti di Kanjuruhan.
Termasuk juga Bapak Kapolri juga sedang merumuskan juga regulasi.
Tentang keselamatan dan keamanan pada pengamanan ya dalam setiap event kegiatan kemasyarakatan.
Ini betul-betul akan diterapkan dan betul-betul akan disosialisasikan.
Dan harapan kita.
Ya, ke depannya akan setiap pertandingan yang melibatkan dan menghadirkan massa dalam jumlah banyak.
Keselamatan dan keamanan menjadi prioritas yang utama.